Oke, tari selain sebagai seni gerak tubuh ini juga merupakan refleksi dari pemahaman nilai budaya.
Sebab banyak loh nilai yang menjadi teladan dari setiap gerakan tarian.
Akan tetapi seiring perkembangan zaman ini nampaknya nilai-nilai tersebut mulai ditinggalkan.
Budaya populer dengan modernnya atau tari modernnya kini sulit dihindarkan.
Nah, bagaimana kemudian tari-tarian Indonesia menghadapi kebaruan budaya?
Bergabung bersama saya salah satu penari ternama tanah air, Ari Tulang.
Kak Ari, apa kabar?
Kak Ari, selamat Hari Tari Sedunia.
Kak Ari, oke, ini sebagai penari, kemudian koreografer, pengarah pertunjukan juga.
Saya harus tanya nih, di tengah gempuran budaya populer saat ini, gimana sih posisi seni tari kita saat ini?
Jadi sebenarnya kalau buat aku untuk tarian ini untuk di satu industri ya terutama sangat dibutuhkan.
Apalagi di televisi gitu, itu tuh sebenarnya banyak sekali dibutuhkan untuk tampilan-tampilan acara.
Hiburan terutama.
Tapi kalau untuk ke luar negeri pun juga tari menjadi satu sarana komunikasi yang sangat baik untuk memperkenalkan budaya Indonesia gitu.
Ini artinya di tengah gempuran budaya populer, tari-tarian populer, ini seni tari Indonesia cukup punya tempat ya?
Cukup punya tempat kalau menurut aku.
Bahwa aku sering sekali misalnya mendapatkan satu kesempatan pekerjaan di mana tariannya tidak melulu modern.
Tapi juga mengangkat tradisi Indonesia.
Apalagi Indonesia kan kaya banget ya budaya budayanya.
Dan itu bisa kita ambil salah satu yang bisa kita kemukakan sesuai dengan tema yang ada.
Apalagi kalau kita ngelihat ya, misalnya contohnya nih kayak Asian Games kemarin pembukaan atau itu.
Itu kan sebenarnya kita mengangkat tarian budaya Indonesia dan banyak sekali mendapatkan pujian justru di situ.
Jadi mungkin banyak anak muda sekarang lebih mempelajari K-pop atau apa, hip hop atau apa.
Tapi sebenarnya tari Indonesia sendiri itu juga udah punya tempat gitu kalau menurut aku.
Kalau menurut Kak Ari punya tempat.
Tapi ini ada fakta yang saya temukan dari sekitar 1.500-an tari tradisional yang ada di Indonesia ini.
Faktanya ternyata maestro tari di Indonesia hanya sedikit angkanya.
Nggak sampai 100 orang bahkan.
Ini gimana sebetulnya membangun regenerasi dari anak anak muda di industri tari ini?
Ya, nah kalau untuk ngebangun itu sebenarnya memang kita harus kayak aku misalnya dalam satu lomba gitu ya.
Aku melihat mereka menggunakan budaya-budaya modern yang mereka tampilkan.
Aku selalu bilang sama mereka, coba angkat budaya Indonesia untuk dikemas gitu.
Karena memang sebenarnya yang lagi tren.
di sosial media.
Kebanyakan memang tari-tari modern gitu.
Tapi memang kalau aku lihat minat terhadap tari Indonesia sendiri itu juga nggak sedikit.
Hanya memang mungkin kesempatannya mereka untuk tampil tidak sebanyak mereka yang punya kemampuan menari modern.
Tapi kalau dari pengalaman aku beberapa kali ke luar negeri.
Terutama mengikuti misi kebudayaan itu gitu.
Mereka sangat appreciate untuk hal itu.
Menghargai, bahkan tari-tari ini menjadi satu komunikasi.
mereka sangat appreciate untuk hal itu
Untuk kita bisa ajak menari bersama.
Membangun satu komunikasi yang baru gitu.
Tapi memang kalau di Indonesia sendiri, apalagi kalau melihat di televisi, jarang juga orang menampilkan tari daerah.
Nah, memang kalau perlu kayak gini sebaiknya memang dari kita harus bareng-bareng nih.
Dengan misalnya dari pihak TV-nya atau dari pihak yang lainnya untuk bisa memberikan kesempatan untuk tari-tari daerah ini untuk tampil gitu.
Memberikan tempat begitu ya untuk tari-tari tradisional.
Oke, tapi Kak Ari, dari pantauan Kak Ari selama ini,
Kalau aku tarik, kalau aku dengar kayaknya komunitas yang justru bekerja keras untuk mengangkat citra, mengangkat nilai tari tradisional.
Gimana kemudian di sekolah-sekolah formal, pendidikan tari ini masih terasa tidak sih, Kak Ari?
Iya tuh kalau di sekolah nggak tahu ya.
Sekarang ya aku juga melihat memang di pelajaran kesenian memang tari nggak termasuk di situ.
Tapi aku ngeliat ekskulnya banyak.
Di beberapa sekolah ada semacam.
Tari saman, kayak gitu-gitu kan sering ada, malah ada lombanya antar sekolah.
Nah, ini menurut saya sih mengenai satu awal yang cukup baik ya, dan sebenarnya banyak tarian lainnya yang juga bisa diangkat.
Bahkan saya juga beberapa kali sempat mengajar di sekolah gitu, mereka juga kepengen harus ada tarian Indonesianya gitu.
Jadi saya pikir sebenarnya kesempatan itu ada, hanya memang kalau bisa lebih di apa namanya digiatkan lagi gitu.
Jadi bagaimana nih?
Ngedorong anak-anak muda zaman sekarang? Kalau tadi Kak Ari bilang ada gempuran hip hop, K-pop apalagi ya jelas sekarang kelihatan.
Nah, gimana mendorong mereka biar mau nih untuk belajar sementara pendidikan formal tidak tertera begitu soal seni tari tradisional?
Ya, kalau itu memang kembali ke anaknya sendiri ya.
Tapi dari aku sendiri nih secara pribadi, misalnya kalau ketemu dengan teman penari, aku selalu bilang sama mereka, pelajari tari Indonesia, kenali tari Indonesia, karena itu budaya kita.
Karena itu kita, aku bilang gitu.
Dan untuk kesempatan untuk kita menari akan lebih luas lagi.
Kalau kita cuma menari hip hop aja, bahwa di show-show atau di event-event tertentu, kadang-kadang tari daerah itu menjadi satu kebutuhan untuk bisa ditampilkan.
Nah, ini ada beberapa teman-teman penari yang menguasai hip hop tapi tidak menguasai tari daerah, mereka akhirnya mau belajar.
Itu dari komunitas yang dari aku dulu sebenarnya.
Tapi kalau untuk selebihnya memang diperlukan banyak sekali orang-orang atau pihak-pihak yang sebenarnya memberikan kesempatan untuk bahwa kalau aku menari daerah ini atau.
Tradisi Indonesia, kita juga bisa keren kok untuk bisa tampil di acara-acara gitu.
Hanya memang orang tolak ukurnya kan sebenarnya televisi ya kalau aku ngelihatnya.
Bahwa televisi itu menjadi satu tempat bahwa ini yang lagi hip, yang lagi populer gitu.
Nah, mungkin dari pihak televisi juga sebaiknya kalau bisa memberikan kesempatan itu gitu.
Oke, jadi gini gini, dengan mungkin berkurangnya sedikit apa namanya layar untuk tari tradisional.
Dan hanya dalam event-event tertentu begitu.
Sebetulnya menjadi penari tradisional Indonesia menjanjikan atau tidak?
Oh, menjanjikan banget kalau buat aku.
Sangat menjanjikan karena memberikan kita kesempatan, banyak sekali kesempatan untuk tampil.
Nggak hanya khusus mengenai tari modern aja.
Jadi penyebaran nilai-nilai yang terkandung dalam gerak-gerak tari daerah juga bisa tersampaikan begitu ya?
Betul, dan kita juga mengenal siapa kita.
Karena kita ini kan orang Indonesia.
Kita mengenal budaya kita sendiri.
Jadi ketika kita tampil kita tahu apa yang kita jati diri kita dan kita punya percaya diri bahwa kekayaan budaya kita itu salah satunya ada tarian dari Indonesia gitu.
Oke, Gary, aku harus tanya yang terakhir nih.
Dukungan sama upaya pemerintah menurut Kak Ari sudah berkecimpung lama di dunia tari Indonesia.
Sudah cukup atau belum?
Cukup, tapi kalau perlu ditambah lagi deh.
Gimana tuh ditambahnya kira-kira?
Ya itu diberikan kesempatan misalnya kayak event-event.
Mengenai kayak tempat untuk kita berkarya, untuk berekspresi.
Nggak cuma bikin ada pekan tari aja.
Itu sering ada sebenarnya dibikin.
Aku suka lihat tuh di Taman Mini suka ada.
Hanya memang exposure-nya nggak banyak ditampilkan gitu.
Media yang meliputnya juga mungkin tidak terlalu sebanyak kalau kita meliput kegiatan yang lebih populer gitu.
Istilahnya budaya pop itu gitu.
Oke, baik, baik, terima kasih, menarik sekali.
Kak Ari Tulang, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.